800 ya udah. Ya, ya. Ya, Mak. Ah, gue jalan dulu ya. Assalamualaikum.
Kita harus bantu beliau. Itu emang udah kewajiban murid terhadap gurunya, ya nggak?
Itu menurut saya. Caranya gimana, Pak? Ya.
Bisa diambil dari uang kas masjid untuk keperluan beliau. Enak aja lu ngomong. Kalau.
Mau bantu pakai duit sendiri dong. Nggak usah nyinggung nyinggung uang masjid. Haji Sulam. Kasih.
Masjid itu amanah umat, kagak boleh dipakai seenaknya aja. Mesti ada rapat seluruh.
Pengurus dan ketua yayasan. Ya, ini kan sekedar usul. Insya Allah saya juga akan.
Menyumbang sekedarnya. Itu baru bener.
Alhamdulillah sudah terkumpul sumbangan dari bapak-bapak jemaah sekalian.
Semoga bisa membantu kebutuhan Ustadz Jakaria.
Karena saya bendahara masjid, biar nanti saya saja langsung menyerahkan kepada Ustadz Jakaria.
Mungkin Pak Sultoni bisa membantu saya.
Baik, Pak Haji. Maaf bapak-bapak, saya pamit duluan ya.
Loh, mau ke mana, Lam? Cepet banget.
Ada urusan dikit.
Ada berapa ya?
Enggak, udah langsung. Udah itu tuh.
Lo mau kasih siapa?
Iya, buat sesama kaum muslim yang membutuhkan mah.
Tunggu sebentar ya, ya. Jangan tinggal ya.
Mak.
Diam-diam nyimpen dia.
Iya, nih, nih dari gue nih, ya, nih, ada 700.
Ini ada 8, Mak.
800 tuh kembalian 50 ke sini.
Ya, ya.
Alhamdulillah, terima kasih.
Farid sudah ke sana kemari mencari pekerjaan.
Sepertinya Allah tidak memberikan jawabannya.
Bukannya tidak mengabulkan.
Allah akan selalu mengabulkan usaha umatnya.
Kalau umatnya bersungguh-sungguh.
Kamu harus sabar ya, anakku.
Abi yang harus minta maaf sama kamu, Nak.
Karena Abi belum punya uang.
Kuliah kamu sekarang terancam DO.
Tapi Abi dan Umi.
Pasti akan sesegera mungkin mendapatkan pekerjaan.
Farid ingin sekali.
Meringankan beban Umi dan Abi.
Biar Abi yang buka.
Itu siapa yang datang?
Haji Sulam, Farid.
Tumben-tumbenan mampir ke rumah.
Jadi begini Pak Ustadz. Begini Pak Ustadz.
Maksud saya datang kemari ini.
Saya dan keluarga.
Bermaksud ingin memberikan.
Kepada Pak Ustadz.
Alhamdulillah.
Setelah dihitung jumlahnya sekitar 6 jutaan.
Ditambah infak pribadi dari emak saya 800.000.
Mohon diterima, Pak Ustadz.
Kenapa Pak Ustadz?
Lebih dari cukup, Ji.
Limpahkan rezeki dan keberkahan kepada keluarga Haji Sulam.
Atas kebaikannya kepada hamba ya Allah.
Terima kasih, Cik.
Terima kasih.
Ya, insya Allah sumbangan saya ini bermanfaat untuk keperluan keluarga Pak Ustadz.
Kok buru-buru, Ji?
Langsung mau ke warung nih.
Soalnya Mang Ojo sendirian di warung.
Iya, Pak Ustadz.
Saya permisi dulu.
Pak Ustadz, Ana dengar Pak Ustadz dalam keadaan kesusahan tentang keuangan.
Nah, atas kebijakan saya dengan Pak Sultoni.
Kita menyumbang 300 ribu, Pak Ustadz.
Ini uangnya dan sumbangan dari jemaah ada 90.000.
Alhamdulillah. Syukrun kasir.
Semoga semua jamaah sehat walafiat.
Dan pengurus masjidnya diberi keberkahan.
Haji Sulam itu sok mau dibilang dermawan.
Tapi dia mau pakai kas uang masjid.

Yang enggak-enggak aja.
Kan dia bukan pengurus.
Ane sudah tahu gelagatnya.
Ngasih amal buat ustadz aja kagak bisa, ya enggak?
Waduh, gua ngomong sama siapa?
Hati-hati dong.
Pak Sultani, tunggu.